Sampah bagi sebagian orang tidak menarik, kotor, dan bau sehingga dihindari.
Tapi tahukah Anda bahwa sampah sebenarnya memiliki nilai ekonomis tinggi?
Dalam sehari ada 1 ton sampah kemasan plastik yang disetorkan ke Asep Sayuti.
Sudah 15 tahun ia bergumul dalam bisnis pengelolaan sampah yang terletak di Kampung Parakansaat, Kota Bandung.
Bagi Asep, kemasan plastik yang sudah menjadi sampah adalah sesuatu yang bernilai ekonomis.
Sampah sisi lain kita prospek lihat ke depannya kan. Ke depannya ada ini, kalau usaha kayak gini bagus juga. Kita dalami, setelah kita dalami ya dijalani kayak gini. Sampah kemasan plastik yang beredar bermacam jenisnya, sehingga perlu dipilah berdasarkan jenisnya dan warna.
Sampah kemasan plastik yang sudah dipilah dicampur air, lalu dirajang dengan mesin pencacah.
Permintaannya dipisah kayak gini, di warna.
Menjadi apa itu, Bang?
Kalau ke sana tergantung dianya, orang pabriknya.
Ada bikin plastik ember, ada buat tong sampah, banyak buat mainan juga.
Banyak sih ke sana memang.
Sehari berapa sih, Kang, orang datang sini bawa?
Sehari di sini kalau lagi rame ya sehari dapat 2 ton, 3 ton.
Kalau sehari, kalau lagi sepi.
Itu dalam sampah botol. Sampah botol.
Jaraknya 2 minggu lah.
Dari kita terima barang sampai ke sini kita sortir, baru giling, baru jemur gitu.
Udah kering baru kita jual.
Dalam sebulan, usaha pengolahan sampah kemasan plastik ini memiliki omset sekitar 80 juta rupiah.
Harga plastik daur ulang per kilogramnya berkisar antara 10 hingga 12 ribu rupiah.
Salah satu kendala yang dirasakan Asep adalah besaran harga yang ditentukan.
Oleh rantai teratas, yaitu pabrik yang membutuhkan bahan plastik dalam industrinya.
Kota Bandung setiap harinya memproduksi sampah sekitar 1.200 ton, 10%.
Bayangkan jika tidak ada orang yang peduli atau tidak mau mengolah sampah plastik seperti ini.
Anda mungkin akan hidup dengan lautan plastik.
Arta Bimaditya, Bandung.